Nah, masih terkait dengan Gubernur DKI Jakarta, tapi kali ini tentang bursa bakal calon Gubernur DKI Jakarta periode 2017-2022 mulai bergema.
Dan demi menjaring bakal calon gubernur dan juga wakil gubernur DKI Jakarta 2017, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan menggelar serangkaian seleksi ketat.
Ada sekitar 35 calon yang diundang PDIP untuk mengikuti tes psikologi serta uji kelayakan dan kepantasan atau fit and proper test.
Tes ini diadakan di kantor DPP PDI Perjuangan, Menteng, Jakarta Pusat, Rabu pagi.
Peserta tes sebagian besar berasal dari eksternal partai.
Ya, saya belum tahu apa yang mau ditanya, tetapi prinsipnya kita udah siap.
Karena saya punya pengalaman 7 tahun di pemerintah daerah, ya banyak yang kita bahas masalah anggaran.
Banyak yang kita awasi ya, masalah-masalah percepatan pembangunan termasuk tadi pengelolaan keuangan.
Pasti mental dan ya dukungan dari keluarga, dan tidak lupa ibu saya juga mendoakan.
Semoga saya bisa jadi orang yang bermanfaat buat masyarakat DKI.